Aku gak nyangka kejadiannya bakal kayak gini.
Semua ini aku lakuin karena aku sangat takut kehilangan kamu nantinya.
Aku sangat takut semua perbuatan aku kebongkar.
Dan pada akhirnya kamu pergi ninggalin aku.
Aku mencintai kamu, Mas.
Tapi yang udah kamu lakuin.
Benar-benar menyakitkan aku, Mas.
Aku jadi kehilangan Nindi.
Aku gak bisa menjaga dia.
Aku gak bisa nyampetin dia.
Itu penyesalan terbesar aku, Mas.
Karena aku udah kehilangan anak aku.
andin masih di kamar
kenapa andin udah tidur sih
em ti what's keepin doing
Saya udah bikin hidup kamu begitu berat.
Maafkan saya yang dulu.
Saya yang tersenyum di atas penderitaan kamu.
Saya yang udah sangat jahat melakukan ini sama kamu.
Saya udah sangat gak adil sama kamu.
Izinkan saya jagain kamu.
Dan saya janji.
Saya akan menebus semua kesalahan saya ke kamu.
Asalkan kamu berikan saya kesempatan itu.
Kamu antar semua berkas meeting ke rumah Papa Surya.
Sleep tight ya.
Anak pintar, anak baik.
Nino ditusuk, Ma.
Kok kamu tiba-tiba manggil Om Baik?
Aku mau sholat, Oma.
Aku mau berdoa buat Om Baik.
Gimana kondisi Nino sekarang ya?
Aku tanya Karina deh.
Kok belum datang taksi online kita ya?

oh macet mungkin

Oh.
Macet mungkin.

Apa?
Ah, kondisi Nino alhamdulillah udah lebih baik, Ros.
Tadi kira-kira jam 8 lewat 10.
Kondisinya sempat kritis.
Kita semua sampai panik.
Tapi setelah 20 menit kemudian.
Tiba-tiba kondisi Nino membaik.
Alhamdulillah kita semua.
Senang sekarang.